Semoga Ricky ada di rumahnya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Duduk. Ya. Papa mama ke sini mau ketemu.
No, kamu lagi ada masalah sama Elsa?
Elsa pergi, Pak.
Ya, Papa tahu Elsa pergi.
Dia pergi ke mana? Dia nggak bilang sama kamu mau pergi ke mana?
Aku bertengkar dengan Elsa, Pa.
Aku minta Elsa untuk pergi dari rumah ini.
No, kamu lagi ada masalah sama Elsa? Elsa pergi, Pak. Ya, Papa tahu Elsa pergi. Dia pergi ke mana? Dia nggak bilang sama kamu mau pergi ke mana?
Aku bertengkar dengan Elsa, Pa.
Aku minta Elsa untuk pergi dari rumah ini.
Sebelumnya aku minta maaf, Pak.
Aku ngelakuin itu semua.
Karena Elsa sudah selingkuh.
Aku sama sekali nggak bisa terima.
Apalagi mentoleransi sebuah perselingkuhan, Pak.
oh gini berarti
Berarti soal foto yang di internet itu?
Itu hanya salah satu bukti, Pak.
Dari awal aku udah curiga dengan Elsa.
Banyak hal yang terjadi, Pak.
Itu membuat aku yakin kalau Elsa sudah selingkuh dengan Ricky.
Apa benar?

ini kang jane
Lalu. Iya.
Lo tau kan?
Gue mau dari lo?
Urusan.
lo tau kan
apa yang gua dari lo mau
Oke? Jadi apa pun yang lo minta, gue gak mau.
Ini rumah siapa ya?
Kenapa Elsa ke sini?
Apa jangan-jangan ini rumahnya Ricky?
Ya Tuhan, apa hubungan Ricky dan Elsa ini ada kaitannya dengan pengakuan palsu Ricky soal kehamilan Elsa?
Tapi tidak sepatutnya kamu mengusir Elsa.
Baik buruknya istri kamu, dia tetap tanggung jawab kamu, no.
Kamu usir begitu aja.
No, papa mama masih di sini.
Setidaknya kamu dengan baik-baik, dengan itikat baik, kamu bawa Elsa pulang ke rumah kami.
Kami masih ada.
Rumah kamu masih ada.
Kalau kamu nggak mau, bawa pulang.
pasti kita bisa pergi
Maaf ya kalau keputusan Nino itu menyakiti hati Pak Surya.
Tapi sebelum Pak Surya nyalahin Nino, saya mohon tolong Pak Surya pikirkan lagi.
Pak Surya harus lihat apa yang dilakukan Elsa pada Nino.
Saya pun sangat menyayangkan hal ini, Pak.
Kenapa ini sampai bisa terjadi?
Tapi ini kan bukan masalah kecil, ini masalah besar, Pak.
Elsa sudah menjalin hubungan sama laki-laki lain.
Itu betul-betul menyakiti Nino.
Dan ini bukan pertama kalinya terjadi kan, Pak?
Dulu juga Nino pernah disakiti sama Andin.
Maaf ya Bu, sampai detik ini saya tidak pernah percaya bahwa Andin selingkuh dari Nino.
Dan saya percaya itu.
Ya sebenarnya jujur saya sendiri ingin melihat Elsa mempertanggungjawabkan apa yang sudah dia perbuat, Pak.
Tapi saran saya lebih baik Nino tidak tahu dulu tentang permasalahan ini, Pak.
Ma. Udah, Ma.
Jangan memperkeruh keadaan.
Pak, udah tenang ya.
Udah ya, nanti kamu kumat lagi jantungnya.
Tenang ya, Pak.
Ma, lebih baik kita pulang. Gak ada gunanya kita di sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Tenang ya.
Tenang dong, kamu ingat kondisi kamu, Pak.
Astagfirullahaladzim.
Elsa.

Aduh, Mama cemas sekali mikirin kamu.

Mereka juga gak peduli kan sama gue sekarang.
Mereka juga nelfonin gue pasti cuma mau marahin.
Pasti mereka udah ngeliat gosip viral itu.
Masih gak diangkat juga, Pak, teleponnya.
Aduh, Mama bener-bener khawatir deh, Elsa.
Semoga gak ada apa-apa ya sama Elsa ya, Pak.
Kenapa dia nggak angkat-angkat telepon?
Kamu kan dekat sama Elsa.
Kita coba cari ke tempat-tempat yang biasa dia datengin.